Mahkamah Konstitusi mulai menerima permohonan perselisihan hasil penghitungan suara pemilihan kepala daerah.
Hingga Jumat siang sudah ada 3 permohonan yang diajukan ke Mahkamah Konstitusi.
Mahkamah Konstitusi memberikan waktu bagi seluruh pihak dari 101 daerah yang melaksanakan pilkada.
Untuk mengajukan permohonan hingga 1 Maret 2017.
Namun syarat pengajuan permohonan harus sudah diajukan 3 hari kerja setelah pengumuman oleh KPU setempat.
Pasal 158 Undang-Undang Nomor 10 Tahun 2016 tentang Mahkamah Konstitusi mengatur
Tergantung jumlah penduduk di masing-masing daerah.
Jadi setelah tanggal 13 Maret nanti diregistrasi, nanti tanggal 22 kita akan memulai sidang pendahuluan secara serentak.
Hakim konstitusi yang baru itu belum masuk, maka akan ada dua panel hakim.
Yang terdiri dari 4 hakim, nah itu langsung menyidangkan secara simultan begitu kan.
Nanti di tanggal 30 Maret itu kita sudah bisa sidang pengucapan putusan dismiss.